Jagat maya media sosial tengah diramaikan kasus investasi saham menggunakan uang panas.
Antara lain uang hasil pinjaman online dan uang titipan arisan.
Berdasarkan informasi yang viral tersebut, disebutkan bahwa sejumlah orang meminjam uang demi membeli sejumlah lembar saham.
Analis saham dari perusahaan sekuritas William Hartanto menilai
Sangat disayangkan berinvestasi menggunakan uang panas dalam tanda petik tersebut.
Menurutnya, jika seseorang ingin berinvestasi, maka sudah seharusnya mengalokasikan dana yang berasal dari simpanan. Mungkin selama ini nggak sadar karena market lagi uptrend lalu ingin cari uang secepat-cepatnya. Mestinya mereka harusnya sadar atau ingat kembali bahwa investasi itu kan sifatnya kepemilikan atas sebuah perusahaan yang mana otomatis keuntungannya itu
Rasa jangka panjang gitu. Kalau misalnya mereka sampai pakai uang panas, cuma manfaatkan momen market lagi bullish, itu sebenarnya terlalu nekat. Dan sebenarnya dari dulu studi-studi dalam pasar modal itu mengajarkan bahwa kalau investasi itu jangan pernah pakai uang untuk kebutuhan hidup punya. Jadi kalau uang dingin, tabungan yang memang nggak kepake, baru diinvestasikan, berapapun nilainya nggak masalah. Selain itu, William menjelaskan investasi pada saham tidak lepas dari risiko kerugian.
Sehingga terdapat sejumlah hal yang perlu dipahami calon investor sebelum berinvestasi saham.
Seperti market cap atau harga jual perusahaan yang melantai di bursa.
Hal ini bisa menjadi pertimbangan jenis saham yang akan dibeli.
Tentang market caps dari perusahaan atau profil daripada perusahaan sendiri.
Misalnya melakukan analisa bottom up dari produknya dulu, baru ke perusahaannya.
Misalnya kayak tiap hari pakai produk apa sih, lalu lihat nih dibuat oleh siapa.
Ada TBK-nya nggak perusahaannya, nah baru cek sahamnya.
Ibaratnya kalau produk turnover-nya tinggi kan berarti itu perusahaan lebih awet untuk diinvestasikan.
Dan bisnisnya lebih jangka panjang, lebih aman.
Misalnya memang mau beli saham, harus selalu pahami resikonya. Jangan cuma lihat rewardnya aja.
Memang kalau market lagi bullish, beli saham apa aja bisa naik.
Tapi bullish pun ada masa akhirnya.
Either itu jadi sideways atau jadi downtrend, itu pasti bisa terjadi.
William juga menyarankan setelah membeli saham, investor perlu memperhatikan pula pergerakan harga saham di dalam bursa.
Investasi saham tengah diminati investor dalam setahun terakhir.
Berdasarkan data Bursa Efek Indonesia, sepanjang tahun 2020.
Terdapat peningkatan 56% jumlah investor tunggal.
Menjadi 3,87 juta orang.